Ya, masih bersama kami di Good Morning, pemirsa.
Selain pasang bleketepe, rencananya prosesi siraman juga akan dilakukan di kediaman Presiden Joko Widodo.
Iya, dan dalam upacara adat Jawa, siraman ini ternyata memiliki makna penting bagi calon pengantin.
Kira-kira apa makna pentingnya? Kita saksikan bersama.
Siraman berasal dari kata siram yang artinya mengguyur atau mandi.
Sepasang pengantin yang hendak melangsungkan akad nikah disiram menggunakan air yang berasal dari tujuh sumber oleh para sesepuh keluarga.
Hakikat dari siraman dalam upacara adat Jawa tidak hanya membersihkan badan, tetapi juga membersihkan jiwa calon pengantin.
Diharapkan kedua calon pengantin akan terbebas dari gangguan sehingga saat prosesi akad nikah dapat berjalan tanpa hambatan.
Siraman juga berarti sebuah simbol dimulainya keadaan suci dan bersih sang calon pengantin.
Jumlah orang yang akan memandikan calon pengantin sebetulnya tidak dibatasi.
Hanya saja biasanya dipilih berjumlah ganjil.
Jumlah yang dipilih sering kali 7 orang.
Angka 7 atau dalam bahasa Jawa dikenal dengan angka pitu, diartikan sebagai pitulungan atau pertolongan.
Diharapkan kedua calon mempelai akan banyak mendapatkan pertolongan saat berumah tangga nanti.
Siraman diakhiri dengan pecah kendi yang merupakan simbol dari pecah pamor.
Artinya, calon pengantin wanita.
Sudah siap menikah.